Dirjen Bea Cukai membongkar pengiriman KTP elektronik, NPWP dan buku tabungan beserta kartu ATM yang dikirim dari Kamboja.
Sebanyak 36 IKTP dan 32 NPWP tersebut diduga akan digunakan untuk kejahatan ekonomi dan narkoba.
Setelah dilakukan pemeriksaan, dipastikan bahwa data di IKTP dan NPWP adalah palsu.
Data dalam fisik KTP tersebut tidak sama dengan data yang ada dalam chip.
Atas temuan tersebut, pihak Ditjen Bea Cukai sedang melakukan pendalaman.
Dirjen Bea Cukai Heru Pambudi mengatakan dokumen-dokumen palsu tersebut diduga akan digunakan untuk kejahatan ekonomi.
Seperti kejahatan cyber, perbankan, judi online, narkoba, prostitusi, dan pencucian uang.
Terkait temuan ini dikhawatirkan akan digunakan pada Pilkada DKI Jakarta pada 15 Februari nanti.
Pihak Ditjen Dukcapil Kemendagri mengizinkan petugas TPS untuk melakukan pemeriksaan keabsahan KTP tersebut.
Mundur, Mas, Mas mundur. Mundur, Mas. Sampean gimana?
Komisi 2 DPR mengimbau agar penyelenggara pilkada mewaspadai penggunaan KTP elektronik palsu untuk memilih di TPS.
Ini setelah ditemukannya pengiriman iktp palsu dari Kamboja saat melakukan sidak di kantor Bea Cukai Bandara Soekarno-Hatta.
Sebanyak 36 KTP elektronik palsu, 32 kartu NPWP, buku tabungan serta ATM ditemukan dalam paket yang dikirim dari Kamboja.
Melalui jasa pengiriman barang.

Komisi 2 DPR berencana membahas temuan ini dengan Kementerian Dalam Negeri.
Untuk mengantisipasi penggunaan KTP elektronik sebagai syarat pemilih atau dukungan calon independen dalam perhelatan pilkada.
Anggota Komisi 2 DPR Agung Widiantoro mengaku belum bisa memastikan motif pengiriman KTP elektronik tersebut.
Terkait pilkada atau untuk kepentingan bisnis.
Di tiap kalau ada.
TP masuk datang dari luar.
Jelas ini melanggar hukum.
Padahal kita tahu KTP adalah dokumen kewarganegaraan yang dilindungi undang-undang.
Karena dilindungi undang-undang, di sana diatur siapa instansi yang berwenang untuk menerbitkan.
Dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri melalui Dirjen Dukcapil.
Tetapi kenapa ada barang masuk dari luar?
Sementara itu, Wakil Ketua DPR Agus Hermanto meminta kepada aparat penegak hukum.
Untuk menindaklanjuti temuan KTP elektronik yang dikirim dari Kamboja beberapa waktu lalu.
Masuknya KTP elektronik palsu dari luar negeri dikhawatirkan akan mengganggu jalannya Pilkada serentak 15 Februari 2017.
Pemerintah juga sudah mengakui bahwa ini ada import dari KTP yang tidak berlaku dari Kamboja.
Dan lain sebagainya.
Tentunya ini harus ditindaklanjuti dengan sebenar-benarnya.
Karena ini merupakan suatu pelanggaran.
Dan pelanggaran juga pelanggaran hukum, pelanggaran pidana.
Marilah kita semuanya fokus ke arah sana.
Dan kita melihat, kita urus setuntas-tuntasnya.
Karena hal ini tidak boleh terjadi.
Apalagi di dalam suasana pilkada yang seperti sekarang ini bisa mengganggu dari pelaksanaan pilkada.